Awal tahun 2023 ini, publik digegerkan dengan fakta bahwa Daerah Istimewa Yogyakarta.
Memiliki persentase penduduk miskin tertinggi di Pulau Jawa.
Hal ini disimpulkan dari data Badan Pusat Statistik.
Tentang profil kemiskinan DIY September 2022 yang dirilis 16 Januari lalu.
Persentase kemiskinan DIY sebesar 11,49%.
Sementara Jawa Tengah dan Jawa Timur kurang dari 11%.
Jawa Barat di bawah 8%, Banten di atas 6%, dan DKI Jakarta di bawah 5%.
Atas fakta ini, Pemerintah Daerah Istimewa Yogyakarta mengucapkan terima kasih kepada BPS.
Sembari menyatakan bahwa ini adalah kondisi yang menyimpang atau anomali.
Bisa melihat pada angka-angka yang lain. Ya walaupun sering kontradiksi yang disebut dengan paradok atau anomali. Kami tidak ingin berlindung di situ terus, tapi fakta yang lain kan menunjukkan apa?
Statistik yang sama, misalnya soal usia harapan hidup, soal angka kebahagiaan.
Soal angka harapan rata-rata lama sekolah, soal indeks kesejahteraan.
Apa mungkin kalau kemiskinannya ekstrim menjadi tertinggi?
Angka-angka yang tadi tidak menjadi bagian diskusi.
Lalu, apakah BPSDIY sependapat dengan kondisi yang disebut sebagai anomali ini?
Kalau saya bicara IPM, bicara indeks kebahagiaan, bicara banyak parameter lain.
Kita bicara 100% penduduk.
IPM-nya ya IPM punya semua.
Mau yang kaya banget dengan yang miskin banget, EPM-nya yaitu gabung jadi satu.
Indeks kebahagiaannya juga seperti itu.
Sehingga kalau misalnya dengan kira-kira penduduk miskin 12 persenan,
Yang tidak miskin 88%.
Ya otomatis yang 88% ini.
Kan sangat mewarnai semuanya.
Jadi nggak bisa terus dibilang bahwa itu sebuah anomali, bukan anomali.
Karena populasinya beda.
Namun yang lebih mengejutkan,
Posisi DIY dengan persentase kemiskinan tertinggi ini.
Tak hanya terjadi kali ini saja.
Masih sama gitu.
Jadi kalau di Jawa memang tingkat kemiskinan.
Persentase penduduk miskin di DIY memang yang tertinggi gitu.
Sejak katakanlah 10 tahun yang lalu pun sudah seperti itu. Gitu.
Cuma saya nggak tahu kenapa ramainya baru sekarang gitu.
Meski posisinya tak pernah berubah dalam satu dekade terakhir.
Data BPS menunjukkan bahwa penurunan angka kemiskinan DIY.
Lebih cepat dibanding dengan Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Untuk mengukur kemiskinan,
BPS menggunakan konsep kebutuhan dasar yang dikeluarkan Bank Dunia pada 2000.
Hendrawan Setiawan, Daniel Yuwantoro, Yogyakarta.